Terima kasih Anda masih bersama kami.
Untuk memberikan penghormatan pada arwah leluhur.
Pengurus Klenteng Kwan Sing Bio Tuban.
Menggelar sedekah bumi atau sembahyang rebutan.
Hanya dalam waktu 1 menit,
Bungkus sesaji yang disediakan.
Ludes diserbu warga.
Ratusan warga dan jemaah Kelenteng Kwan Sing Bio di Tuban.
Langsung berdesakan dan saling dorong.
Berebut sesaji yang sudah disiapkan pengurus kelenteng.
Bahkan sejumlah anak dan wanita tergencet kerumunan warga.
Yang seakan takut tidak kebagian sesaji.
Hanya dalam waktu 1 menit,
Sesaji buceng ludes diserbu warga.
Sesaji buceng yang mereka peroleh.
Akan dibawa pulang ke rumah untuk dimakan bersama keluarga.
Tradisi rebutan buceng ini sudah menjadi langganan warga.
Karena dianggap sebagai rejeki.
Dapat berapa, Bu?
Isinya apa aja, Bu?
Nanti mau dibuat apa, Bu?
Sudah sering, Bu, ikut acara ini sering?
Ya sering tiap tahun.
Perebutan buceng ini merupakan rangkaian acara dalam sedekah bumi.
Atau disebut sembahyang rebutan.
Untuk memberi penghormatan kepada arwah para leluhur.
Ya, itu memang rutinitas, Pak.
Jadi setiap tahunnya itu kita laksanakan itu.
Istilahnya kan rebutan ya.
Jadi itu direbutkan.
Jadi setelah kita adakan upacara.
Selesai sesaji itu kita rebutkan kepada.
Masyarakat atau umat yang nginap.
Buceng yang diperebutkan warga berisi nasi.
Mie instan, teh, kopi, gula, garam, dan roti.
Setiap buceng merupakan sesaji dari jemaah kelenteng.
Yang diberi tanda berupa bendera bertuliskan nama penyumbang.
Dion Fajar Arianto, Tuban.